Komisi Pemilihan Umum berharap revisi Undang-Undang Kepemiluan.
Dapat selesai paling lama tahun 2020.
Ada beberapa poin yang harus diubah dalam revisi Undang-Undang Pilkada dan Undang-Undang Pemilu.
Ketua Komisi Pemilihan Umum KPU Arief Budiman mengatakan
Ada tiga poin utama yang harus menjadi pembahasan.
Pertama, KPU mendesak agar aturan e-rekap atau rekapitulasi elektronik.
Dapat dijadikan hasil resmi pemilu.
Kedua, KPU juga akan menyederhanakan formulir-formulir penghitungan dan rekapitulasi suara.
Salinan formulir tidak lagi dalam bentuk fisik, tapi dalam bentuk digital.
Terakhir, KPK akan memasukkan aturan larangan ex napi koruptor.
Pecandu narkoba dan juga pelaku kejahatan seksual pada anak.
Dalam Undang-Undang Pilkada.
Arief menegaskan poin-poin ini dapat membuat biaya pemilu menjadi lebih hemat.
Dan mempermudah teknis penyelenggaraan.
KPU berharap penyempurnaan undang-undang ini dapat selesai tahun depan.
Hal yang paling urgent sebetulnya untuk sekarang itu pertama memutuskan bahwa e-rekap itu dijadikan sebagai hasil resmi pemilu. Yang kedua, tidak lagi ya salinan itu diberikan dalam bentuk kopi manual, nah, tapi diperkenankan dalam bentuk digital.
Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian meluruskan pernyataannya soal evaluasi pilkada langsung.
Mendagri menegaskan evaluasi pilkada langsung bukan berarti pemilihan dikembalikan kepada DPRD.
Tapi perlu kajian akademik dari beberapa lembaga kredibel untuk mengetahui indeks demokrasi di setiap daerah.
Tito menjelaskan kajian akademik diperlukan untuk mengevaluasi sistem pilkada langsung di setiap daerah.
Hasil kajian ini bisa dijadikan pertimbangan untuk memutuskan apakah pilkada langsung bisa diteruskan.
Atau diperlukan pilkada asimetris?
Artinya, tidak semua daerah melaksanakan pemilihan langsung.
Mendagri menilai banyak daerah yang indeks demokrasinya rendah.
Sehingga pilkada langsung banyak menimbulkan hasil negatif.
Mulai dari pembelahan di masyarakat, tingginya politik uang, hingga banyak kepala daerah yang tersangkut korupsi.
Bisa saja temuannya nanti bahwa publik lebih sepakat.
Dengan pilkada langsung terus dilanjutkan.

Ini adalah suara rakyat permintaannya.
Tapi harus ada solusi bagaimana mengurangi potensi konflik.
Bagaimana mengurangi kos biaya tinggi bagi calon pilkada.
Apa mungkin mereka diberikan tunjangan yang cukup sehingga nggak perlu kembali lagi uangnya dan seterusnya.
Atau kalau mungkin ada yang menyatakan temuan-temuan kajian akademik itu mengatakan ya, kita tidak perlu pilkada langsung, tapi pilkada asimetris.
Pilkada asimetris itu artinya tidak semuanya pilkada.
Maka perlu dibuat namanya Indeks Democratic Maturity, indeks kedewasaan demokrasi.
Tiap-tiap daerah. Saya sudah bicara dengan BP.
Di tengah wacana pelaksanaan pilkada dikembalikan ke DPRD yang semakin mengemuka, Komisi Pemilihan Umum menyatakan tetap siap dengan sistem pemilihan langsung.
Ketua KPU Arief Budiman mengatakan KPU mengembalikan sistem kepemiluan kepada pembuat undang-undang.
Meski ada banyak evaluasi pemilu langsung, KPU memastikan akan ada perbaikan dari segi teknis pelaksanaan di lapangan. Beberapa hal terkait dengan.
Sebetulnya kalau terkait dengan sistem ya, itu terserah pada pembuat undang-undang.
KPU mengevaluasi teknis pelaksanaannya, bagaimana KPU menjalankan teknis-teknis tahapan itu di lapangan. Gitu.
Tapi soal pilihan apakah mau langsung atau tidak langsung itu kami serahkan pada pembuat undang-undang.
Tapi KPU memberikan catatan-catatan tentang bagaimana kami melaksanakannya.
Sampai hari ini KPU menyatakan siap untuk menyelenggarakan pemilihan secara langsung.
Sejak awal dicetuskan oleh Menteri Dalam Negeri, wacana evaluasi pilkada langsung menuai reaksi.
Sebelumnya sempat muncul pilkada tak langsung, sekarang muncul pilkada asimetris.
DPR terbelah, partai besar cenderung setuju dengan ide tak langsung, sementara partai menengah menolaknya.
Jadi kita akan menimbang wacana pilkada asimetris yang akan menjadi pembahasan malam hari ini.
Sudah bersama saya di studio ada Mbak Titi Anggraini, Direktur Eksekutif Perludem.
Mbak Titi, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Ada Kang Saan Mustafa, Wakil Komisi 2 DPR, fraksi Nasdem.
Kang Saan.
Terima kasih sudah hadir.
Ada Pak Sodik Mujahid, anggota Komisi 2 DPR fraksi Gerindra.
Pak Sodik, terima kasih sudah hadir.
selamat malam assalamualaikum mbak mbak
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Tapi saya ke Mbak Titi dulu, saya ke Mbak Titi dulu kalau misalnya melihat ini kan bergerak semuanya dari evaluasi pilkada langsung.
Evaluasi pilkada langsung dari Perludem kan sudah bolak-balik melakukan evaluasi.
Evaluasi mesti harus se ekstrim ini langsung mengganti polanya atau sebenarnya ada cara lain yang bisa dilakukan?
Adalah kita tahu penyakitnya di mana, tetapi obatnya tidak pernah pas.
Jadi selalu dosisnya itu dikurangi.
Jadi kalau kita evaluasi ini kan kita misalnya bisa melihat dari bagaimana implementasi tahapan.
Apa yang harus disempurnakan.
Ujung-ujungnya ketemunya adalah satu, penegakan hukum.
Dua aturan main yang sepenuhnya belum bisa menjamin kontestasi yang berkeadilan.
Maka solusinya adalah satu, kerangka hukum pilkadanya harus diperbaiki sehingga terang benderang.
Dan tidak ada ruang gelap lagi.
Yang kedua adalah penegakan hukumnya mestinya menjamin keadilan pemilu.
Dan yang ketiga adalah demokratisasi partai politik.
Nah, makanya kemudian ini kan yang wacananya Pak Tito ini agak anomali karena kenapa?
Solusinya sudah disampaikan, indikator dan argumennya belakangan.
Jadi muncul langsung kemudian pilkada asimetris.
Tetapi kalau ditanya apa indikatornya, variabelnya seperti apa, penyusunannya akan seperti apa.
Bagaimana cara kita memutuskannya?
Itu yang belum muncul.
Jadi ini yang kemudian menjadi diskursus dan kontroversi di publik.
Kok langsung bicara soal pilihan sistemnya, tetapi kemudian bagaimana menuju ke sana?
Seperti apa kita merumuskannya itu belum muncul ketika dia menyampaikan itu.
Akhirnya apa? Ini kontraproduktif.
Di masyarakat menjadi kontroversi, menimbulkan spekulasi seolah olah kok ada.
Misal dulu kan Pak Jokowi ketika 2014 ini jadi materi debat loh ketika.
Pilpres, kan Pak Jokowi mengatakan saya produk pilkada langsung, saya mendukung pilkada langsung.
Bahkan ketika sekarang pun dia mengatakan hal yang sama.
Jadi wali kota Solo dua periode, jadi kepala daerah di DKI Jakarta dan presiden.
Kok tiba-tiba agenda pertama yang dimunculkan oleh Mendagri adalah soal hak politik rakyat.
Apalagi kalau kita lihat Mendagri kita ini kan belum punya pengalaman untuk memilih di pilkada ya.
Mungkin kondisi psikologis itu tidak bisa dirasakan.
Nah, ini yang juga menjadi catatan.
Padahal isu-isu yang sifatnya strategis soal membereskan perekaman KTP elektronik, pelayanan publik.
Lalu kemudian isu soal misalnya bagaimana daerah di Papua pasca konflik bisa betul-betul normalisasi dengan optimal.
Itu yang mestinya jadi prioritas.
Jadi prioritas dan jadi isu utama.
Oke, dari Komisi 2 nih, ke Pak Sodik. Pak Sodik kalau melihatnya sama seperti itu, memang ada permasalahan di pilkada langsung.
Sudah di list atau mungkin sudah menyiapkan resep-resep yang mungkin lebih jitu dari Pak Tito?
Masyarakat modern, masyarakat beradab ya, adalah masyarakat yang dinamis.
Yang mau melakukan evaluasi terhadap langkah apa pun.
Apalagi langkah itu adalah langkah yang sangat besar.
Yakni pemilihan kepala daerah.
Ini sangat amat banyak faktor yang terkait menyangkut nasib rakyat.
Kan memilih pemimpin yang terbaik, maka kami tidak a priori terhadap apa yang dilakukan oleh Mendagri untuk melakukan evaluasi.
Bahkan kami menyampaikan saran, tolong evaluasinya dua hal loh.
Satu, mendalam untuk tiap faktor-faktor itu, dan yang kedua menyeluruh serta komprehensif terhadap kajian itu.
Misalnya tadi tentang kesesuaian dengan Pancasila tuh pasal nomor 4 ya kan.
Yang kedua, apakah konstitusional atau tidak.
Yang kita yang banyak dipermasalahkan adalah katanya kualitas.
Ya kan, apa benar?
Hasil pilkada langsung itu selalu memberikan yang lebih berkualitas.
Ya, dengan yang tidak langsung.
Kan kualitas calon pemimpin bukan ditentukan oleh langsung atau tidaknya, tapi oleh pemilihan partainya.
Yang kedua, sering dipermasalahkan soal akses setiap orang untuk menjadi kepala daerah.
Katanya kalau pemilihan langsung.
Semua orang bisa akses.
Sementara penanganan tidak langsung, tidak semua akses ini harus dikaji.
Benar tidak begitu? Karena sekali lagi akses itu bukan ditentukan langsung atau tidak langsung.
Tapi akses kepada partainya.
Kemudian soal biaya.
Kemudian soal korupsi.
Benar tidak sih pilkada langsung itu berpengaruh langsung kepada korupsi?
Saya katakan, maaf saya seorang dosen, ya enggak?
Jadi memang ada fakta-fakta orang yang terpilih langsung itu korupsi enggak?
Tapi kami ingin Mendagri dan Gerindra tidak puas sampai di situ.
Lakukanlah riset yang mendalam.
Ada tidak hubungan langsung?
Antara korupsi dengan pilkada langsung.
Sebab korupsi kan banyak ditentukan oleh faktornya.
Kemudian soal ada konflik horizontal dan lain lain.
Sekali lagi kami ingin, kita masih ada waktu.
Dan tidak dibatasi oleh pilkada 2020 ya enggak?
Kita masih punya waktu untuk melakukan yang tadi saya katakan.
Kajian yang mendalam dan komprehensif terhadap semua faktor yang terkait dengan pilkada langsung atau tidak langsung begitu itu.
Tapi kalau misalnya dengan sekarang.
Tadi dikatakan Mbak Titi dengan obat yang sudah ditawarkan soal pilkada asimetris sekarang yang lagi mengemuka itu posisinya?
Ya, itu bagian dari kami perkirakan sebagai salah satu alternatif hasil kajian itu.
Bisa tadi hasilnya nanti bupati wali kota sebagai semangat otonomi langsung oleh rakyat.
Sementara gubernur dengan kewenangan yang seperti itu.
Kang Saan tadi oleh presiden atau oleh DPRD.
Jadi itu akan banyak sekali varian-varian alternatif alternatif yang tadi.
Memberikan pilihan yang terbaik kepada.
Rakyat dan efisiensi dari sisi biaya.
Kang Saan, Anda kaget nggak sih bahwa ini kemudian menjadi pembahasan pertama dan utama dari Mendagri?
Karena ini mungkin berkaitan juga tentunya dengan undang-undang pilkada kan?
Ya, tentu pertama kita juga kaget dengan Kemendagri yang melontarkan tentang isu pilkada langsung dan tidak langsung.
Atau pilkada asimetris ya.
Bahwa kalau misalnya evaluasi terhadap proses pilkada yang sudah berlanjut.
Dan untuk memperbaiki ke depan kita tidak ada persoalan.
Dan memang harus terus kita evaluasi.
Di mana kelemahan kelemahannya dari pilkada yang sudah berjalan hari ini.
Misalnya sisi kelemahan dari misalnya biaya politik.
Banyak hal lah.
Soal biaya politik, soal data pemilih, soal netralitas PNS dan sebagainya.
Itu kita evaluasi, kita benahi supaya ke depan pilkada yang akan datang.
itu menjadi lebih berhasil
Itu menjadi lebih berkualitas.
Dan akan melahirkan sebuah produk juga yang bagus.
Tapi kalau misalnya menawarkan kepada sistem pilkadanya.
Tanpa ada sebuah kajian yang mendalam.
Apalagi misalnya ingin mengembalikan ke pilkada dipilih oleh DPRD.
Menurut saya itu bukan sebuah solusi.
Bukan sebuah alternatif jawaban terhadap soal soal itu tadi.
Misalnya biaya politik besar dan sebagainya.
Justru kalau kita berpikirnya mengembalikan ke DPRD.
Itu sama dengan kita kembali kepada masa lalu.
Yang kedua, kita akan senantiasa melanggengkan oligarki.
Yang ketiga, mengingkari dari prinsip yang utama dalam sebuah negara demokrasi.
Yaitu kedaulatan rakyat.
Nah, ini penting.
Menurut saya harus menjadi.
Sekalipun kemudian ada pembelaan, DPRD pun kan dipilih oleh rakyat.
Iya, tapi kan ada missing linknya nanti kan.
Ada nanti kan ada manipulasi dan sebagainya.
Ya, nah, saya
Ingin sampaikan juga.
Terkait dengan soal tadi.
Apa kita harusnya jangan berhenti berpikir.
Kalau misalnya kita melihat di sini langsung ada problem.
Kembali ke masa lalu yang sebenarnya kan dulu udah dilakukan.
Pilkada lewat DPRD itu sudah dilakukan berkali kali.
Sejak zaman Orde Baru.
Nah, kenapa ada pilkada langsung?
Karena hasil dari sebuah evaluasi.
Hasil dari sebuah kajian yang mendalam.
Bahwa banyak sekali kelemahan di pilkada.
Oleh DPRD itu.
Maka ketika reformasi.
Adalah yang namanya.
Pilkada secara langsung.
Nah, ini satu hal.
Nah, yang kedua terkait dengan tema hari ini.
Misalnya Mendagri melontarkan tentang asimetri.
Dengan menggunakan indeks kedewasaan berdemokrasi.
Sehingga di mekanisme pilkada.
Berdasarkan beberapa wilayah yang rawan konflik ya.
Ukurannya kan rawan money politik, rawan konflik dan sebagainya.
Nah, justru ketika kita menggunakan asimetris.
Selain tadi ada diskriminasi.
Tapi kita juga akan melanggengkan.
Yang namanya tadi.
Kedewasaan berpolitiknya itu nanti.
Yang di pilkadanya oleh DPRD.
Semakin tidak.
Justru tidak tumbuh ya?
Jadi indeks kedewasaan demokrasinya juga nanti.
Nggak tumbuh kan gitu loh.
Justru kita ingin dengan pilkada langsung ini.
Yang baru berjalan.
Mau empat putaran ya.
Ini kan baru tiga putaran.
Ini mau keempat putaran.
Di situ ada unsur pendidikan politiknya.
Di situ nanti ada.
Pendewasaan dalam soal rekrutmen.
Jabatan jabatan publik oleh partai politik.
Ada demokrasi di internal partai.
Itu akan berakibat kepada.
Proses pendidikan politik.
Di mana kedewasaan berdemokrasi.
Di masyarakat itu.
Nanti kalau misalnya itu dibedakan.
Nanti kesenjangannya akan semakin.
Tinggi dalam soal indeks.
Nah, ini hal hal seperti ini juga.
Perlu dikaji lah.
Berikutnya kita bahas lebih dalam lagi.
Ini memang masih jauh sekali.
Karena sekali lagi belum ada.
Belum ada kajiannya.
Lalu hasilnya akan seperti apa?
Termasuk juga legitimasi dari.
Kepala daerah yang dipilih akan bagaimana.
kepala daerah kembali
Artinya tidak semuanya pilkada.
Maka perlu dibuat namanya.
Indeks Democratic Maturity.
Saya sudah bicara dengan Biro Pusat Statistik.
Saya sudah bicara dengan.
Gunakan anggaran itu.
Dilihat indeks demokrasi daerah-daerah mana yang siap melaksanakan pilkada langsung, mana yang tidak.
Yang siap melaksanakan pilkada langsung seperti misalnya kota-kota besar, mungkin ya, mungkin siap, laksanakan. Laksanakan.
Tapi kalau di daerah yang indeks demokrasi rendah karena tingkat intelektual masyarakatnya mungkin secara mayoritas masih kurang.
Sehingga apa pun program yang disampaikan cakada, calon pimpinan itu, nggak akan didengar karena memang nggak nyambung.
Nah, maka ini perlu dilakukan pilkada yang bentuk lain.
Apa bentuk lainnya? Mungkin bisa kembali ke DPRD, tapi kalau ke DPRD ada dampak negatifnya, bagaimana menguranginya?
Seperti misalnya untuk mengakomodir peserta yang independen. Bagaimana caranya?
Atau mungkin katakanlah penunjukan langsung. Kalau penunjukan langsung dianggap alergi, Jakarta juga wali kotanya penunjukan langsung.
Kenapa tidak gitu. Nah, jadi semua tergantung daripada kajian itu.
Saya tidak menyampaikan mana yang terbaik, tidak. Saya sendiri tidak berani mengatakan yang terbaik, karena saya belum melakukan penelitian.
Ya, semua kembali kepada seberapa dewasa kita berdemokrasi, di mana kita sekarang berada, Pak Sodik.
Ya, sekali lagi kami fraksi Gerindra belum bersikap ya, dan kami sedang melakukan tadi kajian yang mendalam dan komprehensif.
Tapi kata Mbak Titi dikatakan tadi bahwa yang demokrasi langsung itu adalah negara-negara yang indeks korupsinya rendah.
itu yang terhadap
itu kan bagus
Tapi saya ingin mengkaji lagi ya, apakah rendahnya korupsi itu sebagai dampak dari demokrasi langsung, pemilihan langsung, atau terbalik loh.
Karena sudah siap, karena mereka tidak korupsi, sudah matang, maka mereka siap dengan demokrasi dan pemilihan yang langsung.
Jangan-jangan kita karena korupsinya masih banyak belum siap begitu.
Ini sebuah tantangan kajian yang ingin kami lakukan begitu.
Premisnya bermacam.
premisi bermacam macam ya
Oke, premisnya bermacam-macam.
Ya, jadi demokrasi itu bukan hanya untuk mereka yang punya uang atau demokrasi not only for the rich ya.
Jadi kalau ukurannya misalnya, oh karena pendapatannya yang masih rendah, lalu tingkat literasinya yang rendah.
Misalnya negara-negara, beberapa negara yang beralih ke demokrasi, Bhutan, negara kerajaan memutuskan untuk demokrasi, mereka menerapkan happiness index.
Bahwa indeks kebahagiaan tidak diukur melulu soal uang, kekayaan.
Dan lain sebagainya.
Jangan-jangan nanti kita makin membangun eksklusivitas dan diskriminasi itu.
Bahwa dilihat dari misal contoh, biayanya tinggi nih kalau pilkada karena geografinya luas.
Berarti karena wilayahnya luas dia tidak boleh berdemokrasi.
Nah, itu juga menjadi pertanyaan pertanyaan kritis.
Tetapi sekali lagi tidak bisa demokrasi itu taken for granted.
Jadi tidak bisa demokrasi itu dianggap sebagai sebuah pemberian.
Justru ujian kesabaran kita di dalam berdemokrasi itu.
Saat ini sedang betul-betul kita harus jawab apakah kita mau sabar atau tidak.
Karena kenapa? Demokrasi bukan sebuah sistem yang bebas nilai.
Dia menyaratkan misalnya soal kesetaraan, keadilan, transparansi, akuntabilitas, anti korupsi.
Alih-alih kita tidak sabar untuk memenuhi ini, misalnya dengan mengatakan.
Oh, kita tidak siap berdemokrasi, tidak dewasa.
Oleh karena itu alih-alih kita memenuhi nilai-nilai yang betul-betul etis dan moralis tadi.
Kita justru memilih untuk mundur. Nah, ini kan tidak ketemu.
Justru harusnya bagaimana kita nilai-nilai demokrasi yang positif tadi kita penuhi melalui kerangka hukum yang baik.
Penyelenggara pemilu yang berintegritas, partai politik yang demokratisasi internal partainya terjamin.
Nah, ini yang mestinya kemudian menjadi orientasi kita sehingga peta jalan demokrasi kita itu menjadi lebih terukur dan jelas gitu.
Kang Saan, sudah dewasa belum kita sih?
Berdemokrasi itu kan membutuhkan sebuah proses.
Apalagi kita juga kan baru transisi yang ya kurang lebih hampir 20 tahunan lah kita bertransisi.
Menuju sebuah negara demokrasi yang sehat dan berkualitas.
Tapi jalan kepada demokrasi yang sehat dan berkualitas yang memenuhi prinsip prinsip yang tadi Mbak Titi sampaikan.
Ini harus kita tempuh.
Nah, kita nggak boleh misalnya ketika kita sedang berjalan menuju demokrasi yang sehat.
Demokrasi yang berkualitas.
Dengan segala prinsipnya.
Itu kita berhentikan, apalagi kita tarik ke belakang.
Bahwa di dalam proses untuk menjalani demokrasi itu banyak persoalan.
Justru persoalan persoalan inilah yang kita harus jawab, harus kita selesaikan.
Tadi misalnya ketika kita menempuh jalan demokrasi untuk melahirkan kepala daerah lewat pilkada langsung.
Itu ada persoalan persoalan.
Tadi disebutkan oleh Pak Tito kalau misalnya sederhana.
Bahwa di daerah-daerah yang tingkat literasinya.
Kedewasaan berpolitiknya, tingkat intelektualitasnya yang masih rendah dan sebagainya.
Justru kalau itu kita biarkan.
Dengan sistem tadi diberikan lewat pilkada tidak langsung lewat DPRD.
Apakah tidak akan berkembang mereka secara literasi, kedewasaan berpolitiknya?
Justru mereka akan terhambat.
Karena mereka tidak di.
Dilibatkan dalam sebuah proses politik yang membuat mereka dewasa.
Nah, ini yang menurut saya.
Tapi resiko resiko itu kan real dan sudah terjadi.
Gangguan keamanan, biayanya besar dan lain sebagainya.
Kita lihat aja, kita kan Mendagri belum memberikan data.
Misalnya gini, pilkada langsung menimbulkan konflik horizontal.
Nah, dari sekian pilkada di 2018 kemarin ya.
Yang 2018 kemarin yang banyak itu di Jawa Barat misalnya.
Ada 16 kabupaten kota plus gubernur, ada 17 pilkada di Jawa Barat.
Tidak ada satupun yang menimbulkan konflik horizontal.
Tidak ada keributan, tidak ada tadi sekali lagi konflik horizontal dan sebagainya.
Nah, sekarang kalau misalnya.
Pilkada langsung juga memberikan kontribusi terhadap maraknya korupsi.
Iya, korupsi, suap.
Suap dan sebagainya.
Kita lihat produknya gimana.
Apa yang membuat mereka melakukan itu tadi.
Nah, itu kita sisir satu-satu dan kita berikan jawaban alternatifnya.
Jadi bukan misalnya ditarik. Nah, jadi kita.
Misalnya tadi, saya lihat misalnya, saya ingin memberikan contoh nih ya.
Misalnya terkait dengan satu komponen biaya politik pilkada Besar. yang besar.
Baik oleh calon maupun oleh negara.

Di mana aja calon mengeluarkan biaya politik yang mahal.

Misalnya terkait dengan soal mendapatkan rekomendasi.
Iya. Mahar politik.
maksudnya mahar politik kan gitu ya
Walaupun itu tidak bisa secara kasat mata.
Tapi orang merasakan itu kan ada kan gitu.
Itu kan ada dan itu komponen paling besar juga.
Nah, gimana caranya kita menyelesaikannya?
Kalau kemarin misalnya.
Yang namanya pidana terkait dengan soal.
Transaksi uang di pilkada itu adalah ketika pasangan calon sudah ditetapkan oleh KPU.
Baru bisa dipidana, gimana kalau kita tarik ke depan?
Apa yang namanya pidananya itu berlaku juga pada pra.
Ketika mereka mencari sebuah rekomendasi dan mendapatkan rekomendasi.
Dipidana. Siapa yang terbukti partai mentransaksikan rekomendasinya atau dukungannya.
Dan calon mendapatkan dukungan.
Itu dikenai pidana, dikenai sanksi misalnya.

itu dikenai pidana dikenai sanksi misalnya

Jadi kan gini, ini tidak hanya semata-mata.
Kalau misalnya tadi melihatnya Pak Tito itu misalnya semata mata masyarakat.
Justru masyarakat itu dampak dari sebuah partai.
Ini otokritik juga untuk partai.
Jadi gini, apa yang dihadapi oleh masyarakat bersifat pragmatis.
Itu kan juga akibat dari perilaku partai dan perilaku politisi.
Nah, maka bagaimana misalnya partai juga melakukan otokritik.
Kalau partai semua punya komitmen untuk melakukan politik tanpa mahar.
Saya yakin biaya ini akan menjadi lebih murah.
Yang kedua.
Itu terjawab tuh udah bisa jadi solusi misalnya satu.
Nah, yang kedua, ini terkait dengan calon, terkait dengan biaya.
Bukan penyelenggara dulu, tadi vote buying.
Yang dilakukan tadi disampaikan oleh Pak Tito, ada put buying kan gitu loh kan.
Jual beli suara.
Jual beli suara masyarakat kan, serangan pajar kalau di kampung.
Nah, itu kan sudah diatur juga sebenarnya.
Tim yang terdaftar di KPU, tim resmi, kalau misalnya melakukan terkait dengan pasangan calon dan sebagainya kena pidana.
Nah, oleh tim sukses, bahkan oleh si pasangan calon kadang disiasati menggunakan tangan orang lain yang tidak terdaftar resmi di KPU.
Seakan-akan itu adalah inisiatif dari masyarakat.
Simpatisan lah atau relawan lah kan gitu loh.
Nah, ini juga harus dikenai.
Itu berarti Bawaslu-nya juga harus diperkuat di situ.
Diambil nih proses pembuktian, ada nggak kaitannya dengan tim sukses, ada nggak kaitannya.
Kalau enggak, kalau ada kaitannya kenai pidana, diskualifikasi misalnya kan.
Nah, ini soal-soal ini.
Nah, sekarang dari penyelenggara.
Penyelenggara mungkin Pak Sodik.
Pak Sodik, apa misalnya dari pengurangan biaya?
saya tidak penyelenggara dulu
Tadi sore itu teman-teman dari CNN Online nanya ke saya, Pak Sodik, betul tidak?
Bahwa dengan kembali ke pilkada tidak langsung itu korupsi.
Saya kan tidak otomatis. Saya katakan.
Jika tadi sistem mahar masih ada, ya kan, dan pengawasan kepada anggota DPRD tidak ada lagi.
Kemarin kita bergembira kalau KPK-nya kuat.
KPK seperti ini, kita khawatir nggak?
Tapi kembali lagi bahwa yang tadi saya ingin benar-benar kajian yang komprehensif termasuk ini nih.
Saya ingin agak jauh ke depan.
Ke depan.
Sebenarnya demokrasi Indonesia itu mau gimana nih?
Mau konsisten tidak dengan demokrasi Pancasila itu ya enggak?
Nah, saya ingin itu bagian dari kajian yang sekarang.
Setelah kita gagal di zaman Bung Karno.
Bahwa konsep itu pun masih belum jelas sampai sekarang menurut Anda.
Demokrasi Indonesia oleh Bung Karno demokrasi terpimpin.
Demokrasi Pancasila ala Soeharto begitu ya.
Marilah di zaman sekarang kita merumuskan ya demokrasi Pancasila Indonesia yang bagaimana nih.
Dan itulah yang nanti diterapkan di dalam pemilu, ya, termasuk dalam pilkada ini.
Atau mungkin yang sekarang ini sedang dalam proses untuk merumuskan demokrasi yang baru.
Jadi kalau kita lihat pegangan kita ini kan konstitusi ya.
Undang-Undang Dasar yang sudah diamandemen 4 kali.
Ada dua prinsip utama di dalam konstitusi kita.
Yang pertama adalah demokrasi itu sendiri, kedaulatan oleh rakyat, dan dilaksanakan menurut undang-undang.
Dilaksanakan menurut Undang-Undang Dasar.
Maka dua nilai itu bertemu.
Satu demokrasi, yang kedua supremasi hukum.
Nah, tapi dalam praktiknya kita memberlakukan yang namanya demokrasi konstitusional.
Karena kita merujuk kepada konstitusi.
Bukan sekedar praktik kedaulatan rakyat, tapi kedaulatan rakyat dengan supremasi hukum.
Kalau kita menggunakan dua parameter itu dan kita evaluasi misalnya praktik demokrasi kita.
Maka kalau bicara aspek supremasi hukum itu masih menjadi persoalan.
Tadi kan sudah disebutkan misalnya bagaimana ruang gelap mahar politik itu.
Tidak bisa dijangkau oleh penegakan hukum.
Bahkan formulasi kita terhadap aturan main saja itu masih menyisakan celah-celah.
Nah, bagaimana mungkin kita kemudian menawarkan sebuah solusi yang melompat?
Sementara kebutuhan-kebutuhan untuk memperbaiki itu menyaratkan sebuah komitmen, misalnya perbaikan regulasi.
Penguatan partai politik.
Kalau bicara soal asimetris, ini agak ini sedikit ya.
Asimetris itu sudah ada sekarang.
Untuk Aceh dengan partai politik lokal.
Untuk DKI Jakarta.
Untuk kemudian Yogyakarta.
Tetapi asimetris itu merujuk pada pasal 18B konstitusi kita.
Negara menghormati keistimewaan asal usul.
Kehususan suatu daerah.
Sekarang kalau kita mau memperlakukan asimetris untuk konteks pilkada.
Asal usul apa yang akan menjadi indikator?
Karena misalnya di Aceh, calon perseorangan dulu adalah sebuah keistimewaan.
Tetapi oleh Mahkamah Konstitusi dikatakan.
Calon perseorangan itu bukan sebuah keistimewaan.
Yang hanya boleh untuk Aceh.
Tetapi seluruh Indonesia pun boleh diberikan.
Karena tidak itu cara kita mengukur.
Nah, kalau sekarang kita katakan daerah ini tidak langsung.
Daerah ini langsung.
Sementara konteks Aceh.
Yang sangat bisa diukur.
Nah, untuk yang langsung tidak langsung ini.
Itu kalau kita gunakan paradigma MK.
Mudah sekali dipatahkan.
Bahwa itu adalah diskriminasi. Jadi kalau
Apalagi dengan berlandaskan hal yang tadi disampaikan itu.
Tingkat literasi, intelektual dan segala macam.
Itu tidak kuat menurut Anda?
Kalau menurut kami.
Kalau kita kembali ke undang undang HAM ya.
HAM, lalu kemudian soal misalnya beberapa regulasi kita.
Orang itu tidak boleh didiskriminasi.
Hanya karena kondisi ekonominya.
Kan bisa dikatakan begitu.
Yang dalam hal ini.
Kalau kita ingin menyajikan pendekatan asimetris.
Sekali lagi kita tidak boleh keluar dari kerangka konstitusi.
Asal usul kekhususan keistimewaan itu berangkat dari fakta historis.
Lalu kemudian bagian dari konteks politik, hukum, sosiologis masyarakat.
Misal kenapa ada partai politik lokal di Aceh?
Itu bagian dari resolusi konflik.
Bagaimana kemudian kita menemukan solusi untuk menjawab keistimewaan Aceh.
Nah, ini yang saya kira.
Pak Tito selain wacana yang disampaikan.
Bagaimana wacana itu dihindari untuk melahirkan kontroversi.
Lebih pendekatannya adalah kita harus evaluasi.
Seperti Pak Sodi kan sangat bijaksana.
Evaluasi mendalam, menyeluruh, komprehensif.
Faktanya dulu diperkuat, baru kemudian tawaran solusinya.
Visi kita ke depan bagaimana? Visi ke
Dengan misinya adalah mendapatkan kepala daerah terbaik.
Nanti kita bahas ya, nanti kita bahas.
Kita kembalikan membahas soal visi misi.
Demi mendapatkan kepala daerah terbaik.
karena memang tujuannya pilkart
karena memang tujuannya pilkart kan itu
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kembali di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas soal wacana pilkada asimetris.
Esensi pilkada tentu saja kita sama-sama ingin mendapatkan.
Kepala daerah yang terbaik ya.
Tentu saja itu cara caranya.
Tapi kalau misalnya dilihat dari potensi dan cara yang ada selama ini, Kang Saan.
Kang Saan lebih optimis bahwa cara yang saat ini kita lakukan sudah baik.
Dan bisa menyaring dan masyarakat sendiri bisa menyaring.
Bisa berinteraksi langsung.
Atau memang harus dibenahi menuju ke yang tidak langsung ini?
Atau bagaimana, Kang Saan?
Jadi esensi dari sebuah pilkada itu kan semua ya ujungnya.
Kita ingin mendapatkan putra putri terbaik bangsa yang ada di daerah.
Untuk memimpin itu kan ujungnya.
Nah, bagaimana kita bisa melahirkan putra putri terbaik bangsa yang ada di daerah?
Tentu kan harus kita buat jalannya.
Nah, medianya itu adalah pilihannya terhadap sistem dari pilkada itu sendiri.
Nah, kenapa? Saya tetap termasuk yang meyakini bahwa pilkada langsung.
Itu akan jauh berpotensi, berpeluang untuk melahirkan putra putri terbaik bangsa yang ada di daerah.
Ketimbang kembali kepada masa lalu.
Nah, kita lihat misalnya sekarang.
Pak Jokowi itu kan produk dari pilkada langsung.
Yang secara latar belakang.
Latar belakang Pak Jokowi.
Bukan politisi, keluarga biasa-biasa saja.
Bukan orang kaya dan sebagainya.
Tapi karena produk dari sebuah pilkada langsung dari peradaban politik yang maju.
Maka seorang Jokowi bisa menjadi wali kota dua periode.
Bisa menjadi gubernur DKI.
Bahkan bisa menjadi seorang presiden yang kedua dua periode.
Masih banyak contoh-contoh produk dari pilkada langsung yang melahirkan orang orang baik.
Kalau kita, malahnya kalau bisa misalnya kita buat data statistiknya.
Kalau kita buat misalnya yang buruk.
Dan yang biasa-biasa yang tidak terekspos ke publik.
Kan yang terekspos ke publik itu kan biasanya yang menonjol.
Dua hal yang menonjol.
Menonjol di bidang keburukannya tadi korupsi.
Orang melihat misalnya.
Kena OTT.
Kena OTT kan seakan-akan digeneralisir.
Oh, pilkada langsung melahirkan ini.
Padahal ada juga loh dari pilkada langsung itu yang melahirkan orang orang baik.
Yang memberikan kebaikan buat masyarakat yang dipimpinnya.
Kalau ini sudah berproses.
Dan masyarakat sudah diberikan alternatif pilihan lewat pilkada langsung.
Dan turut serta dalam berpartisipasi lewat hak memilih dia.
Itu tiba tiba kita hentikan.
Dan kita coba berwacana untuk kembali.
Maka demokrasi kita stuck.
Kita stuck dari segi proses demokrasi.
Yang kedua, semakin menunjukkan kita.
Bahwa dalam bahasa agama.
Ini ada senior saya Kang Sodik.
Jadi kita ini melihat kelemahan di sini.
Ah, balikin aja ke belakang.
Tanpa menyelesaikan masalah yang di sini.
Masalahnya tetap ada gitu kurang lebih.
Tetap ada kurang lebih.
Tapi nah ini yang menurut saya tidak boleh terjadi.
Ya, sekali lagi saya ingin benar-benar objektif lah ya.
Saya menolak ketika ada tuduhan bahwa pilkada langsung membuat orang korupsi.
Karena banyak faktor-faktor untuk korupsi, ya kan.
Saya juga ingin objektif loh.
Ketika ada perkataan bahwa pilkada tidak langsung.
Itu menutup akses orang kecil untuk ikut begitu.
Karena akses itu tidak ditentukan oleh langsung atau tidaknya.
Tapi yang tadi budaya partainya.
Jadi saya ingin sekali lagi evaluasi yang.
Mendalam dan komprehensif.
Kemudian kita juga merumuskan apa sih demokrasi yang ingin kita kembangkan itu.
Karena ada kritik-kritik juga kan kepada demokrasi liberal itu.
Yang ketiga, para pemimpin punya visi ke depan bagi bangsa kita.
Yang kedua, budaya demokrasi yang akan kita kembangkan.
Benar kata Kang Saan tadi.
Bahwa kita harus terus mengembangkan budaya demokrasi itu.
Tinggal demokrasi yang mana?
Yang ketiga, tidak sepenuhnya diserahkan kepada rakyat.
Tapi visi para pemimpin untuk masa depan bangsa kita.
Termasuk masa depan pemilihan kepala daerah kepala daerah itu.
Tiga faktor itulah yang dalam waktu-waktu ini kita kaji.
Dan benar saya setuju.
tidak harus untuk kekadang dua ribu dua puluh ya
2020 ya enggak? Iya, 2020 sudah tidak mungkin.
Prosesnya sudah tidak mungkin.
Tapi berarti yang paling pertama PR utama dari Kementerian Dalam Negeri itu ya.
Kajiannya dulu disampaikan.
Yang
Jangan pilihan sistemnya dulu.
Jangan pilih sistem.
Jadi kalau pilihan sistem itu nanti.
Bukan hanya kontroversi.
Tadi tentang indeks demokrasi, ya.
Ditambah dengan kita pemimpin kan.
Visi kita ke depan mau apa.
Dengan semangat Pancasila tetap yang harus kita kembangkan.
Tiga faktor itu, Mbak Titi.
Ya, saya kira posisi Indonesia saat ini.
Kami bagian dari komunitas demokrasi internasional.
Mengapa pemantau-pemantau internasional itu sudah jarang datang ke Indonesia?
Karena Indonesia ini tempat laboratorium belajar demokrasi.
Nah, ketika capaian itu sudah kita genggam.
Kan harusnya kita makin baik.
Bukan kemudian kita datang dengan kabar mengejutkan.
Oh, ternyata backsliding nih.
Mundur lagi begitu.
Karena ada ketidakpercayaan pada masyarakatnya.
Benar ada perbaikan yang harus kita lakukan.
Betul ada koreksi yang harus kita berikan di dalam sistem kita.
Tetapi itulah the beauty.
Demokrasi itu boleh mengkritik dan mengevaluasi dirinya.
Yang tidak akan kita peroleh kalau sistem itu dikendalikan segelintir orang begitu.
Jadi kami mendukung rencana untuk evaluasi.
Tetapi sekali lagi evaluasi harus dilakukan partisipatoris.
Tidak sifatnya top down dari atas ke bawah.
Tetapi bagaimana daerah pun didengar.
Bagaimana kita memperhitungkan secara matang.
Bahwa konsep yang kita sudah bangun ini.
Sebuah proses yang memang memerlukan komitmen.
Kesabaran dan konsistensi.
Daerah juga didengar karena bagaimanapun sekarang sudah mulai bergejolak ya.
Beberapa daerah yang selama ini dilabeli rawan konflik.
Pilkada dan lain sebagainya.
Itu udah mulai gerak gitu ya, Mbak Titi ya?
Betul, jadi ada beberapa.
Misalnya gini, soal konteks Papua.
Nah, ketika kita bicara soal konteks Papua.
Kan ini juga tidak tunggal.
Bagaimana kemudian dialog itu menjadi sebuah pendekatan.
Ketika kita ingin bicara.
Evaluasi dan mencari solusi.
Nah, harapannya adalah proses ini.
Ini banyaklah pekerjaan rumah dalam negeri kita.
Bagaimana wacana itu muncul.
Tanpa kemudian meninggalkan diskursus yang mestinya konstruktif.
Jangan lagi-lagi ya solusinya obatnya duluan.
Tetapi gejalanya itu nggak jelas gitu kan.
Ini yang saya kira PR besar ke depan.
Saya setuju tadi.
Pilkada langsung pun sebenarnya tidak langsung.
Kan masyarakat tidak bisa.
Saya maunya pokoknya Kang Saan untuk Jawa Barat.
Kan partai yang menyajikan.
Ibarat kita pergi ke resepsi Betul. Tetap keterwakilan kan?
Menu yang ada di meja makan.
Atau menu yang disajikan.
Menu yang dibawa oleh partai.
Kemudian kalau ininya partainya tidak dibenahi.
Maka apa pun kita diskusi tidak akan pernah ada solusi.
Saya katakan tadi komprehensif itu ya.
Terkait dengan pelaku pelaku di belakangnya ini.
Dan pilkada asimetris pun ini juga tidak akan menyentuh partai politik kan?
Kalau kemudian itu tidak dijawab.
Kalau partainya tidak melakukan.
tidak menjawab kebutuhan untuk itu
Dan bisa jadi tidak apa-apa.
Kalau yang tadi.
Kalau tidak mengaitkan ya.
Kepada salah satu faktor pentingnya.
Keberadaan partai.
Apa partai itu menjadi.
Tadi kenapa partai itu selalu dikatakan sebagai pilar utama demokrasi.
Maju mundurnya demokrasi itu kan di partai.
Tadi kalau kita ingin melahirkan pilkada yang berkualitas.
Melahirkan pemimpin yang baik.
Itu kalau partainya nggak dibenahi.
Kalau partainya masih transaksional.
Masih sesuatu itu dalam kerangka kepentingan partai.
Tidak berpikir kemaslahatan masyarakat.
Nggak akan selesai.
Justru makin masuk ruang gelap. Ruang gelap.
Jadi justru kalau misalnya di pilkada tidak langsung.
Hanya se.
Oligarki itu tadi.
Kalau partainya nggak berbenah.
Dengan gampang itu.
Jadi dengan kajian-kajian istilah kami komprehensif itu.
Maka kita otomatis kita punya agenda aksi loh.
Pembenahan mana gitu ya.
Dari sisi sisi itu.
Dan itu harus dijawab segera oleh Kementerian Dalam Negeri.
Negeri nanti sampaikan ke DPR.
Karena kan nanti yang membuat kan bukan KPU.
DPR dengan pemerintah.
Jadi kalau Kemendagri punya hasil evaluasi.
Terkait dengan soal pilkada.
Di mana evaluasinya secara menyeluruh.
Sampaikan ke DPR.
Nanti kita bahas.
Kita kaji bersama-sama.
Dpr juga tentu punya hasil evaluasi terhadap pilkada.
Terhadap proses politik yang sedang berjalan.
Jadi supaya apa?
Supaya wacananya itu tidak menjadi liar.
Tidak penuh spekulatif.
Sehingga di masyarakat itu.
Sesuatu yang belum masuk ke DPR saja.
Udah kejadian ya sekarang.
Ini kan barangnya belum ada.
Dan menjadi pertanyaan terhadap konsistensi Pak Jokowi.
Tidak ada visi menteri.
Pak Jokowi melalui jurubicara bilang.
Pilkada tetap langsung.
Nah, ini juga akhirnya bingung lagi.
Bener gak sih gitu ya.
Sesuatu yang belum ada.
Tapi sudah ini.
Kita kan belum menerima juga ya Pak Sodi.
Tapi anggaplah ini.
Pak Sodik terima kasih.
Kang Saan, terima kasih.
Mbak Titi, terima kasih banyak.
Kita lihat perkembangannya seperti apa.
Kami kembali dengan informasi lain.